Ya, dan kini penyandang disabilitas memperoleh kesempatan yang lebih luas termasuk di bidang pendidikan.
Dan salah satu kampus yang menerima penyandang disabilitas sebagai mahasiswa adalah Universitas Gunadarma.
Universitas Gunadarma merupakan perguruan tinggi swasta yang memiliki peserta didik cukup banyak dari berbagai lapisan masyarakat.
Siapa pun bisa berkuliah di sini, termasuk mereka yang berkebutuhan khusus.
Rektor Universitas Gunadarma E.S. Margianti mengatakan kampus ini memiliki visi dan misi menciptakan lulusan yang cerdas dan berkarakter.
Ada beberapa mata kuliah yang komponennya itu namanya adaptive soft skill.
Jadi ada mahasiswa wajib untuk bikin publikasi di blog mereka.
Satu hal yang mungkin berbeda bahwa di Gunadarma ini.
Semua mahasiswa ke 40 ribu lebih orang itu, mereka punya yang namanya student site atau blog pribadi.
Itu difasilitasi oleh universitas.
Kampus yang terletak di Jalan Komjen M. Yasin, Cimanggis, Depok ini berusaha menciptakan kondisi belajar mengajar yang aman dan nyaman.
Bagi seluruh sivitas akademika termasuk penyandang disabilitas.
Disadari oleh pihak kampus Gunadarma bahwa memang ada kebutuhan khusus yang harus mereka care di situ.
Dan mereka ingin.
Pasca peristiwa ini membuat panduan tentang mahasiswa yang berkebutuhan khusus itu.
Menteri Negara Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi Muhammad Nasir mengatakan.
Semua perguruan tinggi harus terbuka dan siap menerima peserta didik berkebutuhan khusus.
Hampir semua kampus masalah disabilitas sudah kami lakukan.
Dan ini sudah 3 tahun ini rektor wajib menerima apabila mereka dari disabilitas memenuhi.
Atau kriteria telah terpenuhi.
Kalau itu terpenuhi.
Maka saya persilahkan dia bisa masuk di perguruan tinggi dan mohon perguruan tinggi memfasilitasi.

Perguruan tinggi yang ada di Indonesia selayaknya menjamin setiap mahasiswa dapat menikmati pendidikan.
Tanpa merasa tertekan dan harus diperlakukan sama dengan yang lain.